Oh, ada juga yang masih diingat ya.
Jadi waktu itu, Ibu, saya boleh nggak ketemu?
Saya pikir mau keluar negeri kan.
Jadi saya hanya bilang kan, ya sana pergi oleh-oleh ya.
Gitu. Tahu-tahu bukan ibu, saya mau keluar.
Karena saya tidak sejalan sama bos saya.
Ntar wartawan jangan goreng-goreng loh.
Waduh, bagaimana nanti keluarganya ya?
Saya nanya, gimana kalau nggak ada gaji?
Nah, sekarang terus nanya.
Saya boleh terus ikut di PDI Perjuangan.
Makanya sebenarnya orang tuh mestinya seneng sama PDI Perjuangan.
Tapi pada kenyataannya memang susah.
Orang-orang yang berani di PDI Perjuangan tuh.
Saudara-saudara sekalian yang saya cintai.
Rakernas kelima ini berlangsung di antara
Dua momentum historis yang sangat penting.
Yakni kebangkitan nasional dan lahirnya Pancasila.
Kebangkitan nasional adalah daya inspiratif visioner.
Tentang bagaimana paham kebangsaan tumbuh.
Nah, tadi kan sudah dilihatkan.
Loh, kok jangan lupa lah.
Kalau tidak dari mulut beliau.
Memangnya saya anak si Badu?
Mana mungkin kita bisa merdeka.
Kok ada yang bilang bahwa.
Bung Karno itu milik rakyat loh.